Hasil awal investigasi kecelakaan pesawat Lion Air PK-LQP dikeluarkan kemarin sempat dinyatakan tidak layak.
Hari ini KNKT mengklarifikasi pernyataannya soal pesawat Lion Air PK-LQP.
Apa yang bisa dibaca dari hasil awal ini?
Pertanyaan juga, mengapa pemerintah belum juga memberikan sanksi?
Malam ini kita bahas bersama Budi Mulyawan Suyitno,
Pak Budi, selamat malam.
Ia adalah pengamat penerbangan dan juga mantan Dirjen Perhubungan Udara ya Pak ya, tahun 2007 hingga 2009.
Dan juga bergabung dari luar studio melalui sambungan telepon, Bambang Haryo Soekartono, anggota DPR Komisi 5, fraksi Gerindra.
Pak Bambang, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri, selamat malam Pak Budi.
Selamat malam, Pak Bambang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karena Pak Bambang waktunya sangat sedikit ya, sedang menunggu pesawat.
Jadi saya bisa tanyakan dulu ke Pak Bambang ya.
Pak Bambang, Anda sudah mendengar beragam konferensi pers yang dilakukan, kemarin KNKT, kemudian Lion Air, dan hari ini KNKT lagi.
Dari pernyataan-pernyataan yang beredar yang sudah Anda dengarkan mungkin.
Saya pikir pernyataan yang pertama itu adalah tentang ketidaklayakan daripada pesawat Lion Air yang mengalami musibah tadi.
Terus yang kedua, ada satu perubahan.
KNKT tidak pernah mengeluarkan satu statement itu.
Ini menurut saya memang halo, perlu harusnya dari KNKT bila belum melakukan penyelidikan yang sampai, maksudnya.
Yang belum lengkap gitu ya?
Sampai tuntas dulu.
Saya pikir tidak perlu mengeluarkan satu statement dulu.
Ini mungkin adalah karena akibat desakan daripada masyarakat yang luar biasa.
Ditambah lagi dengan mungkin juga pernyataan daripada kementerian.
Yang di mana selalu menyampaikan kepada publik pada waktu itu.
Hasil dan tindakan itu sangat tergantung kepada hasil daripada KNKT.
Yang di mana KNKT ini sangat diharapkan oleh masyarakat untuk hasilnya.
Jadi inilah yang menciptakan pressure daripada masyarakatnya yang mengakibatkan hal tersebut.
Tapi mungkin perlu diingat.
Itu yang mengatur tentang KNKT.
Payung hukumnya.
Di sini kedudukan.
Kedudukannya adalah mandiri atau independen.
Jadi KNKT ini independen.
Sehingga hasil yang didapat oleh KNKT.
Yang di mana rekomendasi-rekomendasinya ini bisa ditujukan kepada regulator atau pemerintah.
Misalnya KNKT mengatakan bahwa pesawat itu tidak layak.
Sedangkan pemerintah mengatakan pada waktu itu adalah pesawat itu adalah layak.
Atau sudah mempunyai izin terbang.
Nah, ini semua.
Bisa membuat KNKT itu membuat satu rekomendasi kepada pemerintah.
Bahwa ini adalah tidak benar atau apa itu.
Meluruskan hal tersebut.
Saya pikir begitu.
Karena KNKT ini independen.
Tapi hasil daripada KNKT ini tidak bisa sebagai delik aduan.
Istilahnya sebagai hal yang bisa menjadi acuan daripada pidana dan sebagainya.
Dan KNKT ini bisa juga.
Memberikan rekomendasi kepada operator.
Ataupun yang hal ini.
Adalah Lion Air.
Dan KNKT juga bisa.
Memberikan rekomendasi kepada fasilitator.
Atau yang dalam hal ini adalah.
Atau bandara. Jadi di sini.
KNKT itu adalah.
Permasalahan itu apa.
Itu yang dicari oleh KNKT.
KNKT itu harusnya.
Yang pertama kali dilaporkan.
Adalah karena tanggung jawabnya kepada.
Presiden itu adalah.
Langsung ke presiden.
Jadi mungkin.
Tidak langsung ke publik dulu.
Tapi langsung ke presiden hanya.
Karena mungkin desakan publik.
Atau keluarga korban yang luar.
Biasa terhadap KNKT ini mungkin.
Akhirnya mengeluarkan satu statement.
Pertama dan akhirnya.
Dirubah menjadi yang kedua.
Pak Bambang, tapi sudah sebulan berlalu nih, kalau menurut Anda.
Apakah sudah terlihat?
Atas peristiwa ini?
Pemerintah sudah melakukan.
Dari kementerian yaitu.
Yang mungkin ditujukan kepada.
Lion Air, tapi dari.
Sebatas pada.
Sumber daya manusianya yang melakukan.
Teknis yang ada di situ.
Perlu juga adanya satu ketegasan.
Hal ini sangat membahayakan terhadap.
Publik di transportasi.
Jadi berarti apa? Mungkin tindakannya.
Akan menjadi lebih keras lagi daripada.
Yang sudah dikeluarkan oleh.
Kementerian Perhubungan saat ini.
Nah, ini memang sampai dengan.
Terjadi lagi dengan melakukan.
Tapi ini boleh dilakukan.
Tapi pasti kalau misalnya.
Terjadi satu kesalahan yang fatal.
Dan ini mungkin disinyalir adalah satu.
Seperti yang disampaikan pada.
KNKT, dari KNKT yang awalnya.
Ya mungkin pemerintah juga harus.
Melakukan satu tindakan yang.
maskapai tersebut.
Baik, baik, baik, baik.
Pak Bambang, Anda masih bersama kami ya.
Saya akan ke Pak Budi dulu.
Pak Budi, kalau misalnya yang pertama kali yang bisa dilihat.
Mungkin sekarang kita bisa hadirkan sedikit.
Beberapa grafik dari hasil.
Laporan awal KNKT atas peristiwa itu.
Terutama soal riwayat kerusakan pesawat.
Sebelum jatuh gitu ya Pak ya.
Tapi sebelum ke sana kita masih tunggu grafisnya.
Tapi sebelumnya kalau menurut Anda sendiri, perlukah
Disampaikan KNKT? Apakah itu
Perlu atau tidak perlu kalau menurut Anda?
Kalau tadi Pak Bambang bilang semestinya belum dulu, tapi.
Bagaimana menurut Anda?
Ya, sebenarnya kita bisa tetap.
Karena informasi yang keliru bisa.
Membuat satu kegaduhan baru.
Bahwa dia itu.
Sifatnya adalah enhancing safety.
Dan tidak bisa.
Dijadikan alasan apa pun untuk.
Menindak atau memberikan sanksi kepada operator, pabrikan, dan sebagainya.
Dari apa yang disampaikan Pak Bambang Haryo, kawan saya ini.
Dengan kehati-hatian KNKT ini memang diperlukan.
Jangan sampai menimbulkan.
Spekulasi, bisa menimbulkan misinterpretation dan seterusnya.
Ketakutan juga mungkin ya.
Apa yang disampaikan itu sebenarnya hanya berdasarkan fakta.
Dan tentunya ini adalah pembelajaran sangat baik untuk semua pihak.
Penting kita ketahui.
Dari airline tersebut.
Riwayat dari pesawat tersebut.
Riwayat dari semua pihak yang terkait.
Kita bisa melihat misalnya kejadian ini kebetulan atau mungkin juga tidak kebetulan bahwa persis pada masa transisi pergantian direktur jenderal.
Waktu Air Asia dulu juga dijabat oleh pejabat pelaksana tugas. Sekarang pun juga dijabat oleh pejabat pelaksana tugas.
Apa hubungannya, Pak Budi?
Di sini menunjukkan bahwa ada kekosongan pengawasan yang terus menerus.
Karena bagaimanapun juga namanya pejabat pelaksana tugas atau PLT Dirjen itu tidak mempunyai kewenangan penuh seperti Direktur Jenderal.
Jadi memberikan sugesti, berikan kondisi pada semua pihak bahwa ini kurang ketat nih.
Jadi sinyal seperti itu bisa.
Diinterpretasikan berbeda.
Oleh karena itu, ini pelajaran untuk kita ke depan bahwa jangan sampai untuk pejabat-pejabat yang sangat berkaitan dengan keselamatan itu terlalu lama kosong.
Artinya sebelum masa dia selesai sudah dipikirkan jauh-jauh hari.
Tapi bukankah sistem pengecekan itu semuanya sebenarnya bisa berjalan tanpa siapa pun atasannya ada ataupun tidak kan?
Nah, ini tentang pernyataan laik udara.
Pesawat setelah mendarat dan di parking itu ada maintenance log dan ada aircraft log.
Itu selalu dicek oleh engineer di bawah.
Nah, ground engineer itu akan melihat adakah catatan pilot di aircraft log.
Kalau di aircraft logbook ada catatan pilot, ini misalnya untuk AOA-nya atau angle of attack ke sensornya.
Sudah dicek apa belum?
Begitu ya, maka ada mekanik yang bertugas untuk melakukan reparasi.
Setelah dia sign, saya sudah repair, maka ada inspeksi berikutnya dari airline inspector.
Bahwa betul authorized personnel ya yang di bidang itu.
Ya betul ini sudah dilakukan, sudah di repair, sudah di rectified, dia juga tanda tangan.
Jadi di sini ada.
Sistem double inspection yang dijalankan untuk kehati-hatian.
Demikian juga waktu pesawat mau berangkat, mau take off.
Melakukan physical check, misalnya pilot keliling, lihat juga catatan-catatan di logbooknya, apakah sudah di repair, sudah.
Kemudian akan konsultasi dengan dispatcher.
Dia akan mengatakan.
yang melepaskan pesawat ya dispatcher
Pesawat-pesawat itu.
Apakah betul dalam kondisi safe for flight apa enggak.
Nah, di situ dia akan tanda tangan.
Melihat bahwa flight engineer atau maintenance engineer sudah tanda tangan, dia akan tanda tangan.
Masih diperiksa juga oleh pilot.
Nah, di sini berkaitan erat dengan best practice.
Oleh karena itu salah satu rekomendasinya KNKT adalah agar pihak airline itu.
Taat kepada basic operating manual.
Karena basic operating manual itu sebagai dasar penilaian apakah suatu airline itu layak diberikan air operator certificate.
Diperbarui nanti bisa misalnya bisa pas dia ada pesawat baru lagi.
Atau tambah reguler 3 tahun sekali begitu.
Dan selalu diperiksa.
dan selalu diperbarui
Dan kemudian selain itu juga ada annual inspection oleh Kementerian Perhubungan, yaitu Ditjen Perhubungan Udara.
Laik tidaknya satu pesawat.
Tapi dalam kesehariannya dispatcher yang terakhir melepaskan pesawat ini layak beroperasi atau safe for flight apa tidak, itu dispatcher.
Apakah bisa kemudian memastikan bahwa seluruh dispatcher memang betul-betul melakukan
Tugasnya benar-benar berurutan dan detil dan pasti.
Idealnya sesuai tanggung jawab profesinya dia, karena dia punya license dan authorized personnel atau.
Otorisasi dari pihak regulator. Dia menjalankan dia secara profesional.
Oleh karena itu, untuk backup sistemnya, regulator bisa sewaktu-waktu melakukan inspeksi.
Apakah bisa rem cek?
Dan itu sidak?
Atau dia melihat nanti rekodnya. Semua ini kan sudah harus mengikuti kejadian berdasarkan fakta, evidence yang dikumpulkan dan tercatat dengan baik.
Recordable. Habis itu bisa traceable, bisa ditelusuri. Dan accountable. Semua ini bagian dari seluruh manajemen keselamatan sebenarnya.
Tapi kalau misalnya kemudian apa yang kita sekarang melihat ke Lion Air, semuanya sudah tanda tangan, semuanya sudah melakukan pengecekan, semuanya sudah baik.
Katakanlah begitu, untuk mereka engineer yang berada di bawah. Kalau misalnya mau lihat miss, apa yang kira-kira terjadi?
Nanti Pak Budi jawab ya. Kita sekarang jeda dulu. Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal hasil investigasi awal kecelakaan Lion Air PK-LQP yang sudah dirilis oleh KNKT. Saya bersama Pak Budi.
Pak Budi, kembali soal pertanyaan tadi. Kalau melihat sekarang data-data yang sudah ada, kemudian ada miss, semua katakanlah semua dispatcher, ground engineer, semuanya sudah melakukan pengecekan secara detail.
Tapi toh juga terjadi.
Ada yang berbeda, ada yang berubah, ada yang salah. Jadi di mana missnya?
Historiknya kita lihat catatan catatan selama ini.
Si pesawat ini melakukan 385 penerbangan.
Ada 6 kejadian mengalami kerusakan.
Dan itu berturut-turut ya Pak ya?
Di best practice dunia penerbangan. Kita lihat mungkin ada grafisnya di sini.
Kalau ditemukan repetitive trouble, itu harus segera ditangani.
Penanganannya bentuknya bagaimana? Kan bagaimanapun juga sudah ditangani, Lion Air mengklaim sudah ditangani semua.
Karena dia langsung ke connected kepada komputer.
Dan akan mempengaruhi flight control.
Akan mempengaruhi maneuverability dari pesawat.
Gerakan-gerakan pergerakan pesawat.
Indikator kecepatan ketinggian tidak berfungsi 26 Oktober.
Betul. Jadi repetitif ini kita harus trace back semua yang terkendali, yang terkait.
Dan kalau sudah diperbaiki masih lagi terulang, maka ada kebijakan.
Ada berapa, harus ada berapa kali pengulangan hingga akhirnya dinyatakan?
Kali saja sebenarnya sudah cukup kalau kita menyadari benar.
Dua kali saja sebenarnya sudah tidak boleh terbang pesawat itu.
sudah cukup ya
Selama ini dua kali untuk pesawat yang sama.
Pesawat yang sama.
Dan bagaimana dengan pesawat yang lainnya sejenis?
Maka dari pabrikan itu mengeluarkan apa yang disebut service bulletin.
Service bulletin itu berdasarkan report dari semua pemangku kepentingan.
Ya operator, ya regulator, ya pabrikan, ya regulasi yang lain, regulator yang lain.
Memberikan masukan pada pabrikan, pada manufacturer.
Nih ada kejanggalan di sini.
Tolong dicek apa betul nggak.
Maka mereka melakukan service bulletin.
Dan pihak Boeing pun juga sudah mengeluarkan bahwa ini ada display yang tidak stabil.
Kemudian ada sensor yang tidak stabil.
Tapi kalau misalnya melihat sudah, apakah mungkin ada pikiran seperti ini?
Oke, dicari solusinya, oh bisa ketemu diperbaiki, bisa jalan lagi.
Masalah lagi diperbaiki lagi, bisa jalan lagi.

Apakah.
Memang jangan.
Memang SOP-nya memang kan harus diperbaiki, ketika yang salah harus diperbaiki.
Sinyal untuk bagi mereka yang mekanik ya, untuk mengerti bahwa ini ada yang salah nih.
Ini ada yang berbeda gitu.
Itu apa sebenarnya?
Yang pertama adalah kompetensi, profesionalitas, dan best practice selama ini.
Jadi untuk kehati-hatian itu nomor satu.
Untuk masalah safety itu tidak bisa dengan diduga-duga, tidak bisa dengan coba-coba.
Begitu dua kali mengalami repetitive trouble, itu harus ditangani secara serius.
Buka manualnya dari awal.
Semua dicek dan perbaikan ini ternyata tidak mengobati kerusakan.
Tidak mengembalikan fungsinya seperti semula.
Dan itu bisa terjadi misalnya automatic pilot dulu yang pernah kejadian di Adam Air.
Kasusnya jatuh di Selat Makassar.
Dan itu berputar dari pesawat satu ke pesawat yang lainnya, dipindah-pindah.
Jadi berdasarkan catatan itu sangat penting sekali.
Adakah safety culture sudah diterapkan dengan baik dan benar dan bertanggung jawab?
Apakah itu kemudian yang menjadi landasan bagi KNKT untuk memberikan rekomendasi kepada operator?
Karena KNKT berdasarkan fakta.
Sudah melihat itu.
Ya, semua orang sudah sepakat.
Ada evidence yang dikumpulkan.
Tentunya kalau sudah fakta, ada bukti-bukti, ada evidence, ada corrective action.
Nah, kewajiban KNKT merekomendasikan corrective action inilah yang dilakukan.
Bukan untuk menghukum sebenarnya.
Bukan untuk delik aduan, bukan.
Nah, cara penyampaiannya memang harus lebih bijak.
Yang belum tentu orang awam bisa menerima begitu saja.
Atau itu yang diharapkan orang awam.
Yang bombastis dan sebagainya.
Nah, tinggal sekarang cara penyampaiannya saja.
Oke, rekomendasi KNKT itu bolehkah untuk tidak dijalankan?
Bagaimana ketentuan hukumnya?
Kekuatannya seperti apa?
KNKT berdasarkan fakta itu bukan hanya untuk airline, tapi juga pabrikan.
Juga untuk regulator.
Bisa saja regulator juga selama ini keliru menerapkan satu kebijakan.
Dulu pernah ada kejadian bahwa overtime dari petugas menara kontrol ternyata menjadi penyebab kecelakaan yang fatal di Amerika.
Dan itu temuan dari NTSB, KNKT-nya Amerika, diikuti oleh FAA, diikuti oleh semua pihak.
Jadi KNKT adalah tugas dia untuk mencari bukti dan mencari fakta, mengumpulkan semua untuk pembelajaran semua pihak.
Dan dia tidak hanya satu pandangan saja, dia sudah mengumpulkan.
Dan berbagai pandangan.
Baik itu dari regulator pihak Amerika, karena pesawat Boeing dibuat di Amerika, dia berhak.
Boeingnya juga berhak.
Kemudian ada pihak lain yang berkepentingan juga berhak.
Kita dari Indonesia berhak.
Jadi ini merupakan suatu masukan dari semua pihak.
Sudah mengerucut ke sana.
Maka harus didengarkan oleh semua pihak.
Oleh karena itu, kalau kita melihat bahwa
jadi kita harus berpikir
Untuk Basic Operating Manual itulah dasar dari sertifikat operasi airline.
Itu harus dipatuhi.
Dan diberikan ruang untuk pilot untuk menentukan juga.
Kalau pilot melihat bahwa sesuai dengan keyakinan saya, ini repetitive trouble ini harus solve dulu.
Harus ada akar pemerasannya, bukan.
Bukan hanya simptom, tapi akar permasalahannya harus sudah bisa diketahui dan diselesaikan.
Kalau hanya dibersih-bersihkan saja, mohon maaf ya.
Seringkali ya dibersihkan saja, kemudian dipasang lagi.
Karena apa yang mau dilakukan repairnya?
Ini kan semua computerized, digitalized gitu.
Harus ke pabriknya.
Harus tanyakan ke yang manufacturernya misalnya.
Dan tanyakan ke sumber yang paling akurat, yang paling tahu.
Untuk penyelesaian solusi-solusi sederhana yang Anda sampaikan tadi.
Kadang cuma dibersihkan saja, kemudian dibereskan, terlihat selesai, tapi ternyata belum selesai.
Hal itu berapa lama kultur seperti itu misalnya ada ya?
Pengalaman saya waktu.
Yang Anda temukan. Iya.
Banyak sekali hal itu terjadi.
Kalau tidak ada pengawasan.
Oleh karena itu pengawasan itu harus terus menerus.
Mereka merasa diawasi.
Walaupun secara fisik tidak dilakukan.

Mereka merasa diawasi.
Begitu mendengar, ada direktur jenderal, inspektornya datang sini.
Baru dengar berita aja mereka sudah membereskan.
Itu sudah bagus.
Artinya mereka selalu aware, selalu sadar bahwa dia diawasi.
Bahwa kehadiran Inspektur Direktur Jenderal Perhubungan Udara atau regulator.
Itu adalah mewakili kepentingan masyarakat luas.
Untuk mengutamakan keselamatan.
Jadi bukan untuk mencari kesalahan, bukan.
Jadi dari jauh baru mau datang saja petugas dari inspektur perhubungan udara mau datang.
Mereka sudah beres-beres.
Artinya sudah sampai itu.
Hakikat Pesannya di situ. Ya. Oke.
Apakah pemerintah bisa memberikan sanksi?
Mungkin dari hasil awal ini bisa atau tidak?
Kita belajar dari kasus sebelumnya.
Dulu Air Asia kan dicabut rutenya.
Demi keselamatan bisa.
Pemerintah yang melakukan, yaitu regulator.
Pada saat itu Eriza dicabut terus menunggu setelah setahun hasil investigasi atau Tidak? Enggak.
Tidak menunggu selama
Itu nggak sampai satu tahun.
Oke, jadi memang hanya political will saja?
Ada panduannya, ada rambu-rambunya. Ada rambu-rambunya.
Itu kalau kita sudah bicara safety culture, pihak regulator pun juga mengutamakan keselamatan.
Sehingga kita tahu bahwa semua pihak ini suatu misi yang berbeda kan.
Regulator untuk mengutamakan keselamatan.
Airline memang sesuai dengan pendiriannya adalah mencari untung.
Dan ini harus ada kompromi.
Tidak bisa masing-masing sendiri, harus ada kompromi.
Mengutamakan keselamatan tapi tetap dapat untung.
Untungnya nggak usah banyak-banyak misalnya seperti itu.
Bagaimana dengan penanganan ketika Adam R saat itu?
Yang kemudian pada saat itu license-nya langsung dicabut.
Karena sekarang juga sudah ramai permintaan agar pemerintah berani tegas kepada Lion Air.
Ya, waktu itu indikatornya jelas Adam Air itu.
Dia tidak mampu membayar sewa.
Dia tidak mampu membayar gaji.
Dia tidak mampu membayar fuel dari Pertamina.
Jadi ada beberapa indikator.
Recordnya jelas sekali.
Ada tiga macam kategorisasi dengan penilaian numerik.
Yang sekarang juga diikuti oleh IQ.
Juga IQ menilai negara itu.
Kalau yang dinilai negara.
Kalau regulator Indonesia, kategorisasi yang dinilai adalah airline.
Kan berjenjang itu.
Regulator Indonesia dinilai oleh IQ.
Dan itu pun juga ada tiga golongan.
Nah, sekarang Indonesia sudah masuk golongan satu.
Kan luar biasa itu.
Nah, tinggal bagaimana ke bawahnya.
Ini yang penting konsistensi.
Ada kesadaran bersama.
Bagaimana kita membangun safety culture?
Budaya keselamatan itu.
Dan yang menarik terutama adalah pemerintah bisa. Satu Lagi.
Memberikan sanksi. Ya. Oke.
Kalau sudah ada safety culture.
Maka sistem manajemen keselamatan itu menjadi satu keseharian.
Yang dilakukan oleh semua pihak akan mengacu ke sana.
Dan sering kali pelatihan-pelatihan yang sederhana.
Dan operator juga mestinya melakukan itu tanpa beban ya.
Dan pelatihan sederhana dari pihak pabrikan.
Itu juga harus dilakukan misalnya cockpit management system.
Bagaimana sistem itu yang berkomunikasi dengan manusia.
Untuk kepentingan keselamatan.
Bagaimana backup sistemnya kalau terjadi fail?
Untuk misalnya komputer dan sebagainya.
Itu cockpit management system juga ada trainingnya.
Dan menurut Anda apakah dalam kasus Lion Air ini itu tidak dijalankan?
Nah, kita akan lihat dulu.
Apakah pihak pabrikan sudah memberikan appropriate training pada pihak airline?
Mengcover masalah hubungan antara mesin dengan manusia.
Manusia dengan manusia.
Ini kan penting.
Dan ini harus disadari oleh semua pihak.
Bahwa permasalahan ini bukan untuk mencari siapa yang salah.
Oleh karena itu waktu EU tanpa pernah melakukan audit di Indonesia.
Tahu-tahu dia melakukan airline ban.
Itu nggak masuk akal.
Karena dia nggak pernah memberikan fakta.
Dia mengacu pada IQ audit.
Nggak pernah punya.
Dan itu masih di embargo.
Kemudian tidak ada evidence.
tidak ada yang menggunakan corrective action
Indonesia untuk membereskan.
Itu adalah politik blaming and shaming.
Tapi yang pasti pemerintah intinya bisa ya memberikan sanksi.
Kembalikan best practice berdasarkan safety culture.
Terima kasih Pak Budi Mulyawan Suyitno.
Sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan membuat semua lapisan masyarakat merasakan nikmatnya transportasi udara.
Tapi harga yang murah bukan berarti penurunan standar keselamatan.
Ingat, tidak ada tiket penerbangan seharga nyawa.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.